Salah satu mahasiswa Unsri yang tewas akibat tenggelam di sungai.
Saat mengikuti pendidikan dasar di kampus.
Muhammad Taufik Hidayat dimakamkan.
Pihak kampus menyatakan tidak akan menutup-nutupi penyebab kematian korban.
Yang kini sedang diselidiki oleh pihak kepolisian.
Jenazah M. Taufik Hidayat dimakamkan di tempat pemakaman umum Talang Kerikil,
Yang tak jauh dari kediaman orang tuanya Senin 27 Maret.
Selain keluarga dan teman kampus,
Pihak Universitas Sriwijaya Negeri Indralaya juga hadir saat pemakaman.
Pihak kampus memberikan santunan dan berjanji tidak akan menutup-nutupi.
Kasus kematian Taufik yang kini masih diselidiki pihak kepolisian.
Persisnya itu di Dekan yang tahu ya, dan WT3.
Tapi yang jelas, kawan-kawan sekalian, ini adalah musibah.
Bagi kita semua bahwa dua orang mahasiswa kita.
Dipanggil Allah SWT dengan apa namanya.
Tenggelam di bak yang berada di belakang Universitas Sriwijaya.
Saya selaku rektor betul-betul merasa sedih.
Dan semua proses itu kita serahkan kepada Polres.
Taufik tewas saat mengikuti kegiatan pendidikan mahasiswa tingkat dasar.
Di Universitas Negeri Sriwijaya, Indralaya, Kabupaten Ogan Ilir, Sumatera Selatan.
Saat seluruh peserta melakukan penyeberangan di danau,
Taufik terperosok ke dalam lumpur bersama temannya, Kikjet.
Keduanya tenggelam karena diduga tidak bisa berenang.
Kedua korban ditemukan tewas setelah dilakukan pencarian selama 1 jam.
Dan ditemukan tak jauh dari lokasi kejadian.